Mobil operasional sebuah sekolah yang dikendarai oleh dua pelajar menabrak sebuah warung di tepi
Jalan Raya Pungging, Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto pada Rabu sore. Akibat kecelakaan ini,
Warung mengalami kerusakan cukup parah. Pemilik warung dan satu orang pengunjung mengalami luka.
Cukup serius. Keduanya pun langsung dievakuasi ke rumah sakit terdekat. Tak hanya menabrak warung,
Pickup juga menabrak tiga sepeda motor yang sedang diparkir di depan warung. Petugas Polsek
Pungging dan Satuan Lalu Lintas Polres Mojokerto yang datang ke lokasi melakukan olah TKP dan
Mengamankan pelajar yang mengemudikan mobil tersebut. Kecelakaan terjadi di Jalan Lintas
Jambi Muara Sabak, tepatnya di ruas Jalan Tanjung Batu, Kecamatan Muara Sabak Barat, Selasa sore.
Akibatnya bagian depan truk ringsek dan sopir menderita luka serius di bagian kepala. Korban.
Pun langsung dievakuasi.
Ke rumah sakit terdekat. Kecelakaan ini juga sempat membuat lalu lintas macet karena mobil yang melintang di badan jalan.
Kemacetan dapat diurai setelah pihak kepolisian datang dan mengevakuasi truk. Menurut keterangan
Salah satu sopir truk, kecelakaan terjadi saat truk dari arah Jambi menuju Kabupaten Tanjung.
Jabung Timur melaju dari arah berlawanan dan menabrak truk lainnya. Petugas menduga sopir
Truk mengantuk sehingga menabrak bagian samping truk yang lain. Video amatir merekam pengendara.
Sepeda motor warga Desa Sumber.
Agung, Kecamatan Sumberbaru, Kabupaten Jember yang meninggal setelah terlindas truk gandeng pada Rabu
Siang. Untuk keperluan visum, petugas dari unit Laka Lantas Polres Probolinggo mengevakuasi jasad.
Korban ke kamar jenazah RSUD Dr. Muhammad Saleh, Kota Probolinggo. Warga menduga kecelakaan.
Itu terjadi saat korban hendak menyalip truk gandeng yang berada tepat di depannya melalui
Sisi kiri. Namun roda ban tergelincir sehingga tubuh dan motor korban jatuh ke kanan dan terlindas ban truk.
Petugas kepolisian masih menyelidiki kasus kecelakaan ini untuk mengetahui penyebabnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.